Halo, selamat malam. Hawa politik tidak terpengaruh sejuknya bulan suci Ramadan yang telah memasuki.
Hari kedua, pergolakan dan pertentangan soal banyak hal terkait demokrasi, politik pilpres belum.
Menemui titik akhir. Pertanda masih banyak lagi isu yang akan berhembus hingga nanti sangat.
Pengumuman hasil penghitungan suara pada 22 Mei mendatang itu berlangsung. Apa saja informasi?
Yang perlu kami highlight untuk Anda malam hari ini. Oke. Yang pertama, Istana mengungkapkan tim
Pengkaji, ucapan tokoh yang dibentuk oleh Menko Polhukam bukanlah upaya pemerintah untuk menggerus
Kebebasan berpendapat. Menurut pemerintah, kebebasan demokrasi harus diimbangi oleh
Instrumen hukum yang kuat. Narasi kecurangan dari BPN Prabowo Sandi masih mengemuka dengan menyebut
Kejanggalan dalam proses penghitungan suara pemilu. BPN menyoroti hasil real count di sistem.
Penghitungan suara atau situng KPU yang dituding syarat akan kejanggalan dan menguntungkan 01.
Perbarui informasi Anda seputar pemilu dan pilpres bersama saya Budi Adiputro hanya di layar pemilu.
Oke, narasi mengenai kecurangan pemilu masih mengemuka. Kali ini yang punya pendapat adalah
Jenderal Purnawirawan Luhut Panjaitan. Menko Maritim Luhut Panjaitan meminta agar Menko
Maritim Luhut Panjaitan meminta agar narasi kecurangan dihentikan karena membodoh-bodohi.
Masyarakat. Menurut Jenderal Luhut, selain jumlah pelanggaran yang tidak signifikan,
Pelanggaran yang terjadi juga praktis dilakukan oleh kedua kubu. Ya, itu kan orang, makanya saya.
Hanya titip yang orang-orang yang jangan membuat masalah lah. Kalau dia bilang narasi.
Kecurangan ini ya beritahu di mana curangnya gitu loh. Kalau hanya begini-gini kan kasihan rakyat kita dibodoh.
Bodohin. Kita lihat kan tidak ada pelanggaran-pelanggaran yang signifikan. Jadi kalau ada
Tuduhan terstruktur sistematis.
Saya kira agak berlebihan ya.
Practically sebenarnya pelanggaran di 814 ribu polling station itu sangat kecil.
Mungkin ada 8.000, tetapi kalaupun itu ada 8.000, itu kan terbagi dua juga.
Yang pelanggaran di tempatmu dan pelanggaran di tempat sini kan itu.
Sebelumnya tim relawan Badan Pemenangan Prabowo Sandi kembali menyebutkan sejumlah kejanggalan yang ditemukan dalam proses penghitungan suara pemilu.
Kali ini BPN menyoroti hasil real count di sistem penghitungan suara atau situng KPU yang dianggap syarat akan kejanggalan dan menguntungkan paslon 01.
Klaim ini ditemukan dari hasil penelitian dan verifikasi manual yang dilakukan oleh BPN dari 172.174 TPS yang tersebar di seluruh Indonesia.
Kesalahan ini dinilai konsisten dan sistematis terjadi di beberapa provinsi gemuk di Indonesia.
Yang meliputi Jawa Tengah, Jawa Barat, dan Jawa Timur sehingga dianggap menguntungkan paslon.
Satu. Selama 3 hari kita melakukan verifikasi dan penelitian, 3 provinsi terbesar terjadi kesalahan ada di 1. Jawa Barat, 2. Jawa Tengah, 3. Jawa Timur.
Ada pola input yang sangat konsisten.
Yang konsistensi ini ternyata menguntungkan paslon 01 dan sangat merugikan paslon.
Berarti sistem itu memang dirancang untuk digunakan atau direkayasa untuk kepentingan tertentu.
Karena bisa diintervensi manusia.
Jadi saya mengatakan rakyat Indonesia nonton hasil realcount.
Anggap aja hiburan senja karena ini jelas-jelas tidak mewakili sistem IT sebenarnya.
Ya, sementara itu tim relawan IT dari BPN Prabowo Sandi melaporkan sejumlah temuan kecurangan penghitungan suara kepada Bawaslu.
Berdasarkan temuan tim relawan IT BPN, tercatat lebih dari 73 ribu kesalahan input data dalam situng KPU.
Tim relawan membawa ribuan lembar temuan kecurangan penghitungan situng KPU kepada Bawaslu.
Menurut temuan tim IT relawan BPN Prabowo Sandi, lebih dari 73.000 kesalahan input data dalam situng KPU.
Ribu kesalahan input ini didapat dari 477 ribu TPS.
Dengan temuan ini, tim IT BPN berharap Bawaslu merekomendasikan KPU untuk menghentikan situng sekaligus melakukan audit forensik.
Antara total suara dan kehadiran itu tidak sesuai jumlahnya.
Total suara dengan yang hadir mestinya sama.
Ternyata tidak sama.
Dengan deteksi tertentu, dengan sistem kita ketahuan.
Lalu yang kedua, suara total tidak cocok jika dibandingkan dengan suara yang sah maupun suara tidak sah.
Mestinya kalau suara tidak sah dan suara sah, itu kalau dijumlah, suara totalnya seharusnya sama.
Tapi ini enggak.
Yang ketiga, total suara sah itu kalau dijumlah itu nggak sesuai.
Antara jumlah nomor 1, nomor paslon 1 dan paslon 2.
Jadi ini lucu sekali.
Mbak Dian, saya lanjutkan. Ya.
Baik, ruang publik kita di dunia nyata dan dunia maya masih diselimuti kegaduhan sisa pemilu 2019 yang lalu.
Ada isu kecurangan, people power, klaim kemenangan, sampai persoalan prinsipil demokrasi.
Seperti negara yang akan membentuk tim katanya untuk melihat ucapan-ucapan para tokoh.
Ini yang kemudian baru dilontarkan oleh Menko Polhukam dalam 1-2 hari terakhir.
Bagaimana kita melihat problem demokrasi dan fakta-fakta demokrasi.
Ini kita akan berdiskusi malam hari ini dengan Pak Nusriwan Sujono, Ketua DPP PDI Perjuangan.
Terima kasih Pak Nusirwan sudah kembali datang di CNN Indonesia.
Kemudian ada Mas Mustafa Nahrawardaya, politikus dari Partai Amanat Nasional.
Tadi sudah kita lihat tuh pernyataannya yang agak keras tadi ya dalam dua pernyataan sebelumnya.
Terima kasih Mas Mustafa sudah datang.
Saya mau ke Mas Tova dulu ini.
Kalau kita lihat dalam narasi narasi tadi ini isu kecurangan, isu.
Kejanggalan kejanggalan itu masih menjadi narasi utama, terutama kubu Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi dalam beberapa hari terakhir.
Bahkan di media sosial kalau saya buka Twitter isinya masih kurang lebih sama gitu.
Sampai akhirnya kemarin berkali-kali datang ke Bawaslu, menggelar preskon, mengungkapkan kegelisahan-kegelisahan itu.
Apa yang mendasari kegelisahan Anda dan kawan-kawan?
Seandainya yang pertama ya, penghitungan itu tidak memakai situng.
Kita tidak tahu pola pola kejahatan, pola pola kecurangan.
Yang terjadi pada lalu lintas pengiriman suara angka-angka dari KPUD ke Sintung.
Ada kejahatan. Kejahatan apa? Ini serius sekali.

Tahun 2017 itu kan di situ ada pidananya kan. Kalau barang siapa ya mengurangi, menambah sehingga menyebabkan suara itu tidak berbobot, maka di situ ada ancaman.
Maksimal 4 tahun atau denda 48 juta. Jadi di situ ada pidananya.
Oleh karena itu, barang siapa melakukan pengurangan, kemudian penambahan angka, ya di situng itu ketahuan. Ketahuan.
Tanpa kita melihat C1 atau C plano, C1 plano ataupun C1 berita acara, kita udah tahu di situ ada bekas-bekas maupun jejak-jejak kecurangan.
Dan kalau dikatakan itu tidak disengaja, kecil kemungkinan karena itu polanya sangat baku. Kalau pas Prabowo itu dikurangi.
Kalau Pak Jokowi itu ditambah angkanya.
Jadi ini bukan human error atau kesalahan teknis gitu?
Bukan, karena mereka semua profesional.
Berdasarkan apa Anda sampai pada hipotesa itu bahwa Pak Prabowo yang diuntungkan siapa dalam kesalahan-kesalahan?
Awalnya Pak Prabowo itu yang paling dirugikan, yang 02 paling dirugikan, yang ketika kami jumpa pers di media center itu, di Sriwijaya itu.
Pada tanggal 1 Mei itu masih Pak Prabowo dirugikan.
Tetapi kemudian pada tanggal sampai tanggal 3 Mei ketika kami ke Bawaslu itu muncul dua.
Hal unik karena teman teman dari TKN itu juga melaporkan ada 25 ribu kecurangan yang dilakukan oleh BPN.
Itu tuduhannya. Jadi lucu sekali.
Oleh karena itu dalam fenomena ini berarti yang dirugikan itu tidak hanya kubu dua.
Ternyata kubu 01 juga dirugikan oleh kecurangan dan itu sudah masuk di berita berita.
Jadi dalam hal ini kesimpulannya adalah dalam hal pemilu kali ini 2019.
Tidak hanya Pak Prabowo saja yang dirugikan, ternyata dari kubu 01 Pak Maruf Amin dan Pak Jokowi.
Juga dirugikan karena di situ ada laporan 25 ribu kecurangan dalam proses penghitungan ini.
Berarti tidak bisa disimpulkan bahwa kerugian ini hanya merugikan Prabowo dan juga menguntungkan Jokowi.
Ketika kami.
Seperti kata Anda dan Pak Said tadi katanya ini sangat menguntungkan Pak Jokowi saja.
Yang pertama kali jumpa pers kami laporkan ada 73 ribu.
Yang pertama kali bukan 17 ribu, masih 944 ribu.
Itu pada tanggal.
Lalu pada tanggal 1 Mei itu sudah meningkat menjadi 13.
Lalu pada tanggal 3 Mei ketika kami ke Bawaslu itu sudah meningkat tajam menjadi 73.000 sekian.
Itu dari dua kubu ya, Mas Tova?
apa dari kubu anda
Hanya kubu saya saja, saya nggak ngurusin kubu lain.
Ini hanya kubu saya yang mana dalam hal ini terjadi apa namanya ada perselisihan misalnya yang disebut apa namanya kehadiran itu biasanya dibagi menjadi dua.
Sah dan tidak sah.
Jadi misalnya kehadiran.
Maka kemungkinan dibagi dua.
Suaranya sah atau tidak sah.
Tapi kalau di jumlah itu tidak sama dengan kehadiran.
Juga suara sah itu juga tidak mempresentasikan suara 01 dan 02 kalau dijumlah.
Berarti di situ ada indikasi jejak jejak digital.
Pasti ada kesalahan di situ.
Entah itu adalah kesengajaan atau tidak.
Entah itu adalah apa namanya pengurangan, penambahan atau apa.
Tapi jejak digital itu nggak bisa dibantah.
Karena semua ahli IT pada saat yang sama dari UNED, dari ITB.
Semua mengatakan yang sama dan kami kumpulkan di sebuah hotel.
Mereka melaporkan yang sama.
Dan seberapa yakin ini bukan kesalahan teknis semata karena kelelahan, karena sistemnya banyak segala macam.
Enggak, jadi kalau kelelahan itu tidak, polanya tidak baku.
Ini kan baku.
kalau misalkan tulisan satu satu tujuh
Saya kira operator pertama ya.
Kalau secara teknis.
Tetapi operator ini kan kalau berkali kali, saya yakin tahu KPU.
Karena polanya baku.
Misalkan kalau angka satu di depan, ditambahin satu di depannya lagi. Kalau
Artinya bahasa yang lebih awam apa?
Artinya untuk bahasa yang lebih awam bisa kita.
Ya ini kan kesalahan kpu.
Kpu ini kan punya operator operator yang mengoperasikan sistem input di situng.
Jadi ketika Pak Fadlizon ke sana memang buktikan tidak ada verifikator di sana.
Akhirnya kalau ada kesalahan oleh operator itu sangat susah sekali.
Verifikatornya itu manusia, bukan mesin.
Mestinya yang disebut sistem itu verifikatornya itu mesin.
Sehingga kalau angka misalkan kolomnya 3, dimasukin 4 nggak bisa.
Kalau ini bisa, dipaksa bisa.
Jadi penyelenggara pemilu di sini yang menjadi concern ya.
Mas Nusirwan dari BPN, dari TKN sendiri punya concern yang sama?
Atau menurut Anda ini agak mengada ngada aja dari teman teman BPN?
Akhirnya saya dapat jatah bicara.
Tenang, panjang ini Untuk Anda. Aman.
Jadi berdasarkan sistem dan mekanisme yang dikeluarkan oleh penyelenggara pemilu dalam hal ini KPU.
Kalau bicara berkaitan dengan real count itu meskipun ini berlangsung itu bukan menjadi dasar penentuan.
Karena nanti akan muncul di.
Berdasarkan data manual.
Jadi apa pun, hanya saya agak terganggu.
Saya sangat menghormati legal positioning dari institusi penyelenggara pemilu.
Kapan pun pemilu saat ini, kemarin dan sebagainya.
Kita concern bahwa KPU dan.
Bawaslu itu adalah berdasarkan produk undang undang.
Dan kita harus hormati dan hargai kerja mereka.
Maka sistem yang mereka bangun ini dan ini merupakan jenjang nanti menuju kepada manual.
Saya hanya agak terganggu kaitannya dengan kata-kata curang.
Apa yang menjadi highlight Anda Mas?
Jadi apa pun bisa saja terjadi di pihak 01 maupun.
Kita tidak bisa langsung menjustifikasi itu adalah sebuah bentuk kecurangan.
Karena nanti bisa dilihat pada proses manual.
Mau sekian ribu, mau sekian ratus, silahkan.
Kita harus membawa bukti.
Nah, itu yang penting.
Nah, selama bukti itu ada di titik ini atau di provinsi ini ada sekian banyak, ya silahkan saja.
Bahwa sistem di mana pun mau itu bahwa sistem itu digital itu harus tidak ada orangnya dan sebagainya.
Akhirnya pada akhirnya membutuhkan pembuktian.
Nah, sekarang bawa saja nanti.
Itu baik ada di pihak kami maupun di pihak.
Apabila ada sesuatu yang janggal, katakanlah itu jumlahnya atau memasukkannya dan sebagainya.
Itu tidak.
Sesuai dengan apa yang terjadi, ya bawa saja.
Kalau kejanggalan atau keresahan yang dirasakan kubu 02 itu juga ada beberapa yang dirasakan nggak Mas Nusirwan di kubu 01?
Maksudnya Kan selama ini narasi yang dibangun kan Pak kubu 01. Begini ya.
Saya akan katakan, ini hanya perasaan kita bahwa seolah olah itu mengalami kejanggalan di seluruh republik ini.
Jangan salah lu, 01.
Itu juga banyak kalah loh di tempat-tempat yang lain.
Hanya saja secara totally kita memang berdasarkan real count.
Saya katakan berdasarkan real count kita memang lebih unggul.
Sementara ya, Mas ya?
Mirip dengan angka quick count ya.
Tapi bukan berarti bahwa ini seluruh republik ini kita ini tampil unggul, tidak.
Ada juga daerah Jawa.

Kita tidak terlalu cepat mengatakan karena kita ini tidak unggul, terus kita mengatakan bahwa di daerah tersebut tidak baik penyelenggaraan.
Kalau Anda nilai keresahan teman-teman ini apa? Memang ingin menegakkan keadilan, kebenaran atau ada?
Silahkan tanya ke Bapak sendiri.
Aroma penciuman Anda gimana Mas Nusirwan?
Bahwa kita tetap bahwa mengikuti keputusan konstitusi yang sudah kita.
Kita jalani selama ini, bahwa kan sebetulnya pasca reformasi ini kita sudah mengalami pemilu kesekian kali.
Bahkan kalau misalnya untuk skop yang kecil sudah ada pemilu kada, pemilu kepala daerah. Saya sudah berkali-kali katakan kepada media.
Bapak jangan salah loh, kami ini di Pilgub DKI mengalami nasib yang sama.
Dan itu juga pada waktu itu.
Mohon maaf, pada waktu itu Pak Anies dan Pak Sandiaga mendasari kemenangannya berdasarkan quick count.
Rekamannya ada, saya katakan.
Ya sudah, kita tidak cepat cepat mengatakan bahwa ini ada kesalahan dan sebagainya.
Yang menjadi persoalan sekarang adalah kita siap tidak apa pun yang terjadi kesalahan atau katakanlah kelemahan.
Ada proses yang nanti akan memberikan ruang untuk pembuktian.
Tentunya Bawaslu bukan.
Sebuah lembaga yang hanya main-main saja.
Tentunya kalau memang ada masukan, ya dia kan tentu ada mekanisme untuk dibahas, dirapatkan apakah ini yang disebut sistematis dan sebagainya.
Itu ada kriterianya.
Jadi problem prinsipilnya sebenarnya siap menang siap kalah aja dong seperti tadi kata Anda waktu di Jakarta gitu Pak Nusirwan.
Anda yang menyimpulkan, bukan saya.
Tapi maksud kami bahwa kita mengalami hal tersebut.
Hanya memang beda skopnya.
Nah, yang sekarang ini adalah pilpres untuk nasional, untuk DKI itu hanya provinsi DKI.
Apa beda dengan yang samanya secara substansi dan secara prinsipil?
Kita akan bahas lagi Pak Nusirwan dan juga Mas Tova. Usai jeda kami akan segera kembali.
Sebelum ke Mas Tova, jadi secara prinsipnya kecurangannya seperti yang dibayangkan teman-teman nggak, Mas Rifan?
Jadi kita punya bayangan nih sebenarnya. Ketika buka sosial media kan isinya narasinya seperti itu.
Jadi sebelumnya saya koreksi dulu pertanyaan Anda.
Saya tidak sepakat dengan istilah curang.
Kalau katakanlah ada kesalahan, ada kekurangan, saya terima.
Saya akan jawab.
Tapi karena kalau kita menyebut curang itu ada konsekuensinya yang seperti Anda, seperti rekan kami tadi sampaikan.
Maka coba dirubah.
Apakah Anda lihat ada kejanggalannya sebesar apa?
Kalau pertanyaan itu saya akan komentari.
Saya tidak ingin kalau itu kata kata curang itu kita gunakan ya.
Bahkan kata-kata itu tidak layak untuk dikatakan sebenarnya dengan fakta-fakta yang ada.
Itu lebih bagus lagi kalau yang disimpulkan oleh Anda tadi.
Jadi kalau katakanlah ada kejanggalan dan sebagainya.
Tentu kita tidak sesempurna apa yang.
Dikehendaki.
Ini tetap bagaimanapun 800 ribu sekian titik TPS.
Kerja keras yang demikian berat.
Bahkan mungkin baru kali ini pemilu dilakukan untuk menghitung tidak bisa selesai.
Di dalam TPS itu satu hari tidak cukup.
Maka sistem apa pun yang dibangun kita harus hargai.
Soal ada kejanggalan, ada kekurangan, ada salurannya.
Ada caranya dan sekarang tidak perlu kok, tidak perlu khawatir.
Kami pernah mengalami masa berat pada masa periode Orde Baru lalu.
Boro-boro untuk mempermasalahkan hal yang tidak benar.
Lu mau apa enggak terima begitu.
Sekarang kan sudah tidak zaman.
Salurannya ada gitu, Mas.
Sekarang sudah ada salurannya, sudah ada.
Bahwa dibangunnya demokrasi yang sudah sekian kali pemilu tentunya akan semakin kita akan semakin matang.
Untuk memasuki proses tersebut.
Wajar saya Mas Nusirwan.
Karena memang luar biasa skupnya, sistemnya kompleks itu, bahkan kita tahu sendiri penghitungannya tidak cukup satu hari gitu.
Yang perlu saya buka, pertama, ada dua hal yang perlu saya jelaskan.
Pertama soal istilah kecurangan.
Istilah kecurangan itu kalau boleh di shoot di sini bukan berasal dari kami.
Ini dari sekretaris TKN sebenarnya.
Mas Hasto dari Sekjen PDIP.
Jadi pada tanggal 25 April itu sudah dimunculkan istilah kecurangan. Kami menerima 25 ribu laporan kecurangan pemilu tahun ini.
Sedangkan kami baru lapor itu pada tanggal 1 Mei.
Berapa hari setelah itu kan.
Kemudian kami laporan lagi pada tanggal 3 Mei.
Itu memang bukan dari kami istilah itu.
Dari Mas Hasto yang menerima laporan.
25 ribu kecurangan yang dilakukan di sini jelas judulnya.
Bukannya saat deklarasi kemenangan Pak Prabowo sendiri narasi mengenai curang itu.
Bukan resmi, kalau ini sudah resmi saya laporkan Bawaslu soalnya.
Jadi ini dilakukan oleh BPN di sini.
Kadang-kadang juga saya tidak menyalahkan media.
Kadang-kadang juga kata-kata kita ini juga diganti otomatis juga.
Itu soal. Tapi ini berita di media kembar.
Jadi saya kira sama. Yang pertama itu.
Ini bukan soal lagi penghitungan lagi.
Misalkan kemarin beberapa dokter mulai mendatangi DPR.
Mercy mulai jumpa pers.
Idi mulai mempertanyakan.
Bukan soal penghutangnya lagi.
Yang semula memang awalnya kejanggalan.
Termasuk penghitungan situng itu awalnya kejanggalan.
Tapi karena rutin dan bertambah.
Dari puluhan ribu menjadi dari ribuan menjadi puluhan ribu.
Kejanggalan itu menjadi dugaan kecurangan menjadi kecurangan.
akhirnya kita kaitkan dengan pasal lima ratus tiga puluh dua
lalu kejanggalan yang kedua sekarang adalah soal kematian petunjuk
Pertama, yang kedua sekarang adalah soal kematian petugas.

Di situ ada polisi meninggal sekian puluh.
Ada petugas KPPS sekian ratus.
Ada petugas petugas lainnya itu puluhan.
sampai jumlahnya hampir lima ratus lima puluh lebih
sampai hari ini
itu menyebabkan yang semula terjadi biasa biasa saja
Itu menyebabkan yang semula terjadi biasa biasa saja.
Lalu sekarang dianggap kejanggalan.
Nanti mungkin ketika para dokter ini.

Akan mengeluarkan istilah lain.
Tidak lagi kejanggalan.
Dugaan-dugaan apa? Saya nggak tahu.
Ini kan berkembang terus. Ya, kalau Nah, sebentar.
Jadi kemudian di sini dalam pemilu ini ada dua hal yang perlu saya soroti.
Pertama soal situng.
Yang kedua soal nasib nyawa para petugas kita.

Dalam sejarah saya nggak pernah dengar.
Dalam literasi saya nggak pernah dengar.
Kematian segini banyak, sakitnya hampir 5.000.
Meninggalnya hampir 600.
Ini dan tiap hari ada yang meninggal.
Ini tidak diketahui penyebabnya.
Anda ini faktor kesengajaan atau di luar kuasa semua orang?
Menurut saya hanya mendengar dokter. Sekompleks yang Mas Nusirwan tadi katakan.
Kalau untuk khusus yang nyawa.
Ini aja kejanggalan di sini karena semua hampir muntah.
Kan hari ini ada berita itu.
Ada klasifikasi.
Ada yang gantung diri, kemudian ada yang ditusuk dan sebagainya.
Jadi kejadian kejadian kriminal ini terkait dengan apa?
Apakah terkait dengan sistem penghitungan?
Atau terkait dengan apa tadi capek.
kalau capek bekerja berarti nanti kaitan dengan undang undang ketenangan kerjaan

Apakah melanggar undang undang ketenagakerjaan atau tidak.
jadi maksud anda ada aroma lain
ada aroma lain dan bukan saja ini dari lembaga lembaga yang tadi saya sebut tadi
Aroma lain dan bukan saya ini dari lembaga lembaga yang tadi saya sebut tadi.
Saya mau kasih mas, gimana Mas?

Tidak bisa dicampur aduk ya.
Antara banyaknya korban gitu.
Dengan urusan kata-kata curang tadi.
dengan urusan kata kata curang tadi
Yang satunya adalah proses kerja.
Anggapannya adalah di dalam proses penghitungan.
Jadi ada dua hal yang berbeda.
Politik itu kan sama bapak mau dicampur mau dipisah itu kan suka suka saja.
Tapi tentu kita bagaimanapun kita harus menghargai yang bekerja ini.
Yang kedua, bahwa juga perlu kita lihat pada saat kapan korban-korban tanpa mengurangi makna dari sebuah korban.
Tidak bisa juga yang sudah terjadi korban seminggu setelah 17 April ini juga dikorelasi untuk kejadian yang sama pada saat pemilu.
Bukan berarti mengeliminasi adanya korban. Ya, kebetulan mungkin beliaunya itu adalah di KPPS dan sebagainya.
Mungkin kondisinya tidak sehat, sudah memang tidak sehat, sehari kerja terus.
Tetap berlangsung dan baru setelah seminggu dan sebagainya.
Nah, ini coba dikait-kaitkan gitu Mas dalam aroma politik sekarang ini Mas ya.
Itulah politik. Gitu.
Nah, saya ingin melihatnya dari sisi yang baiknya sajalah.
Bahwa tentu yang pertama ini menjadi evaluasi nanti terkait dengan undang undang pemilu.
Bahwa untuk pemilu serentak karena baru terjadi sekarang ini, Pak.
Kemarin pemilu-pemilu yang lalu tidak bersama-sama.
Sekarang pemilu legislatif dan pemilu presiden itu terjadi bersama sama.
Bagaimanapun pekerjaannya juga lebih banyak.
Mungkin pada saat itu tidak diperkirakan oleh kami-kami yang mengolah ketentuan ini.
Akan risiko risiko yang demikian berat dan sebagainya.
Jadi kembali lagi bahwa kalau soal yang bekerja tentu tidak bisa dicampur adukan dengan urusan janggal ngitung.
Itu.
Juga katanya kejanggalan-kejanggalan terkait dengan penyelenggaraan, Mas Nusirwan.
Seperti yang dikatakan seorang tokoh dari BPN ini.
Saya putarkan, nanti saya minta pendapat Anda mengomentari tokoh ini.
Kita dengarkan pendapatnya.
KPU itu makhluk politik buatan pemerintah petahana.
Jadi kalau menyerang KPU tok, itu kita seperti orang yang nggak paham masalah.
Jadi KPU adalah pintu.
Buat menyerang di atasnya. Di atasnya lagi, ketemunya nanti mesti siapa lagi.
Kalau bukan, ya itulah.
Ya, nama nggak boleh disebut. Ya.
Nah gitu, Pak Susirwan gimana tuh?
Ini serius sekali tuduhannya.
Mungkin beliau lupa bahwa untuk memilih KPU komisioner itu.
Baik tingkat pusat.
Maupun daerah itu melalui proses lewat Dewan Perwakilan Rakyat.
Kalau untuk pusat lewat DPR RI.
Kalau provinsi ya sama lewat DPRD dan terus sampai ke bawah.
Tidak ada penyelenggara pemilu itu.
Dan ini sekali lagi jangan lupa bahwa pemilu yang kali ini.
Dengan sistem yang sama dengan pemilu yang dua.
Sama dengan pemilu 2000.
Dipilih juga oleh DPR.
Saya tidak akan menambahkan lagi.
Koma bahwa siapa yang memilih di antara yang sekian KPU itu tidak juga.
Saya tidak perlu mengungkap itu.
Yang ingin saya katakan bahwa ini tidak ada yang ditunjuk oleh pemerintah.
Tapi kesan itu kemudian, kesan itu memang menjadi.
Jadi saya katakan bahwa ini katakanlah kalau itu, oh itu yang pusat.
Yang daerah sama saja.
Nanti silakan Bapak tanya sama yang DPR di daerah.
Bagaimana proses menunjuk KPU di daerah.
Juga demikian.
Dan kalau itu dikatakan itu secara umum.
Sekali lagi jangan lupa dari 30 sekian provinsi.
Itu tidak semuanya lo menang.
Jadi kalau itu dikaitkan dengan penyelenggara pemilu.
Ya, kenapa cuma separuhnya saja?
Kenapa kok tidak sekalian kan begitu.
Omongan Pak Amin Rais itu jadi sinopsis keresahan kubu Prabowo.
Jadi karena begini, pemilu itu ada tiga tahap.
Pertama adalah sebelum 17 April.
Yang kedua adalah ketika 17 April.
Yang ketiga setelah 17 April.
Ada tiga potongan waktu di situ.
Sebelum 17 April itu kan ada indikasi.
Keterlibatan, mohon maaf nih, ASN.
Ya kan, lurah-lurah, camat-camat, menteri-menteri, bahkan sekalipun bupati.
Yang mereka sangat terbuka di depan wartawan, direkam sekalian.
Itu dalam rangka dukungan untuk.
Jarang untuk 02, jarang sekali.
Nggak ada malahan.
Itu sebelum pemilu ya maksudnya?
Tapi supaya lebih enak penjelasannya, supaya kita nggak keburu waktu.
Kita tahan dulu setelah pemilu seperti apa kita akan bahas usai jeda. Kami akan segera kembali.
Mau ulangi sedikit pertanyaan saya supaya Anda yang tadi nggak menonton bisa mendengar tadi Pak Amin Rais.
saya mau ulangi sedikit pertanyaan saya supaya anda yang tadi nggak menonton bisa mendengar
Bahas ya. Tapi setelah pemilu.
Maka disitung di penghitungan itu.
Lalu ada istilah intruder.
Intruder itu apa? Kelompok yang dia masuk.
Secara teknis apa namanya.
Secara teknis IT bisa masuk ke KPU.
Entah itu dibuka pintunya.
Atau tidak sengaja atau dengan pemaksaan.
Tapi bisa, dulu kan ada isu LBP.
Sedot-sedotan data waktu 2004.
Sekarang ini diduga terjadi lagi.
Inilah yang tidak mungkin dilakukan oleh.
Kelompok yang di luar kekuasaan.
Jadi dianggap bahwa.
Yang bisa masuk ke KPU itu adalah sistem.
Atau kelompok yang dikendalikan.
Oleh kekuasaan yang sangat besar sekali. Dalam hal ini.
Mungkin lebih besar daripada KPU.
Yang mungkin dimiliki oleh.
Kekuasaan yang orang luar nggak mungkin bisa.
Itu yang tadi saya simpulkan dari Pak Amin.
Jadi tidak bukan dia tidak menyebut siapa kan.
Tapi kelompok ini besar sekali.
Bisa nembus KPU sehingga ketika Pak Fadlizon.
Sidak di sana, itu mereka nggak bisa menjelaskan.
Kok intruder bisa masuk ngubah-ngubah angka?
Ini asumsi atau memang berdasarkan
Jadi itu kan setiap 15 menit.
Itu kan ada.
Namanya refresh data.
Itu ada yang ngurangi 1.500 suara, 1.700.
Mengurangi suara-suara itu.
Nanti dikembalikan oleh KPU.
Ada data yang berubah.
Dikembalikan oleh KPU.
Ini diduga adalah intruder yang masuk ke sana.
Bukan hacker ya, intruder yang bisa masuk ke situ.
Nah, inilah yang disebut kekuasaan-kekuasaan yang.
Yang oleh KPU tidak mampu.
Apa kaitannya dengan hasil pemilu nanti?
Ya, KPU sudah mengakui bahwa.
Sistem penghitungan situng ini kan bukan.
Bukan resmi ya, bukan hasil resmi.
Ini hanya untuk menunjukkan kepada publik, ini loh hasil pendapat melalui situng.
Nanti adalah hitungan manual yang disebut resmi.
Cuman sistem situng ini menyerahkan masyarakat karena proses kesalahan itu ditampilkan.
Mas Susiwan, masuk akal nggak logikanya?
Kalau saya tentu mengatakan tidak masuk akal.
Tapi kan tentu ada jawabannya dan sebagainya.
Bahwa situng itu sepengetahuan kami pemahamannya adalah kiriman langsung dari TPS menuju ke KPU pusat.
Jadi mereka sudah sistem ini sudah mereka buat, mereka bangun.
Untuk yang disebut dengan real count itu tadi.
Dan berkali-kali saya katakan.
Saya tidak perlu terlalu gembira dengan hasil real count pada hari ini.
Meskipun ini real count dan lebih di atas daripada quick count.
Karena ini berdasarkan pemasukan dari TPS.
Maka sekali lagi tentu bahwa sistem itu ada kesalahan, ada kekurangan.
Kalau tadi intruder kekuasaan.
Sesuatu yang di luar penyelenggara.
Narasi gitu. Itu politisi selalu mengolah demikian.
Tapi sekali lagi tidak masalah.
Mau dibikin besar, mau dibikin kecil itu tidak soal.
Asal nanti pada waktu manual.
Apa yang dikatakan itu bisa dibuktikan.
Bapak telah menambah.
Dari angka yang mana menjadi di mana.
Pasti akan diuji tuh, Mas ya.
Kertasnya yang mana?
Pasti akan diuji nanti ya.
Dan kita semua sudah siap.
Silahkan di lokasi yang mana.
Dan itu terjadi penambahan di mana?
Apakah itu sebutannya apa, Pak?
Tudel kayak macam-macam dan sebagainya.
Yang disebut Pak tokohnya Bapak yang di Jogja itu.
Kekuasaan dan sebagainya.
Nanti ada tempat.
Silahkan dibawa kepada yang disebut oleh KPU nanti.
Sistem yang demikian maha kuasa tadi.
Yang katanya bisa mengintervensi.
Ya buka dong.
Di sebelah mana?
Mudah kalau bagi kami.
Sesimpel itu, Mas Tova.
Anda mengatakan bahwa sesimpel itu.
Kita sudah mengalami proses.
Kalau saya tambahkan tidak hanya di DKI.
Di Sumatera Utara.
Saya pun juga ikut menyertai di sana.
Pertandingannya, mapping politiknya sama kok.
Jadi memang berbeda skop.
Nah, hanya persoalannya sekarang.
Kita tidak terlalu mempermasalahkan.
Ini tadi kan sebentar.
Saya, Anda tadi memberi catatan.
Jadi ada pra tanggal 17.
Di pilkada dan sebagainya itu tentu ada pra.
Masing-masing perannya ada yang menggunakan kesalahan ngomong.
Itu juga mengkondisikan sebuah pilihan.
Ada waktu di pilkada.
Kesalahan bicara masuk sampai itu menjadi rolling politik.
Kalau dikatakan bahwa ASN.
Bahwa kepala-kepala daerah itu.
Tidak semuanya pada garis politik yang sama.
Saya tidak perlu menunjukkan provinsi mana.
Temennya Pak Kiai ini kan banyak juga yang menjadi kepala daerah di sana di sana.
Dan ASN sekarang.
Sekali lagi mungkin kita lupa.
Beliau pun tadi yang di TV tadi menampilkan lupa.
Bahwa ini sudah eranya sudah berbeda dengan yang dulu.
Kalau membantah juga nggak ada risikonya.
Kalau dulu Pak, masuk kotak itu Pak, nggak pulang.
Nah, tapi kalau sekarang tidak ada.
Ya ini tadi.
Memang mengalami sebuah proses yang tidak unggul.
Itu memang membutuhkan persiapan mental.
Jadi mental di Mas Topan.
Ini kan.
Ya, gantian Pak.
Ada satu persoalan yang serius.
Karena apa pun yang terjadi dalam konsep penyelenggaraan pemilu itu.
Apa pun yang terjadi sejak tanggal 7.
Itu harus diselesai diumumkan tanggal 22.
Apa pun yang terjadi.
Jadi dalam proses ini, proses tahapan-tahapan ini.
Ini tidak dipertimbangkan soal resiko resiko misalkan.
Kecurangan, kejahatan, pembunuhan misalkan ya.
Tapi kan nanti dibuktikan tuh nanti.
Ini jangan dulu.
Jadi ini tidak pernah dipertimbangkan.
Pokoknya tanggal 22 itu harus diumumkan.
Nah, dalam konsep kami.
Kalau ada masalah seperti ini.
Misalkan nanti tadi ada kecurangan-kecurangan.
Ada kejahatan pemasukan input yang sangat baku.
Maka seharusnya dihentikan dulu.
Jangan sampai kemudian dipatok tanggal 22.
Padahal di tengah jalan ini.
Ada terjadi indikasi kejahatan kejahatan.
Maka situng ini memang tidak resmi.
Tetapi untuk penghitungan manual kita bisa belajar dari cara ini.
Karena dari situng ini pula.
Kita sudah tahu di sini.
Kan yang di upload oleh KPU.
Itu sudah banyak diubah.
Padahal C1 planonya tidak seperti itu.
Ada suara yang dibalik.
Ada suara yang ditambahin.
Ada suara yang dikurangin.
Ini sudah terjadi di situng.
Ini kan yang resmi nanti.
Bisa belajar dari situng ini.
Yang situng yang dilihat langsung oleh masyarakat.
Menggunakan televisi saja.
Itu berani seperti itu.
Di komputer kita bisa langsung buka di laptop kita.
Berlangsung curang seperti ini.
Itu apa sekup teritorinya.
Bersamaan dengan situng ini.
Di seluruh Indonesia.
Perhitungan berjenjang manual.
Itu dari kecamatan.
Ini sedang berlangsung.
Termasuk yang dari luar negeri.
Di setiap tingkatan itu ada.
Di samping tentu ada KPU.
Ada saksi dari kedua pihak.
Ini situngnya berjalan.
Yang proses manualnya tadi.
Untuk sampai ke tanggal 22.
Ini kan tidak terbang begitu saja.
Masing-masing tingkatan itu kan ada prosesnya.
Dan ada saksi 20.
Ada saksi di dua kubu ini.
Kenapa terlalu galau dengan situng?
Ini kalau katakanlah ini angkanya tidak enak buat kita.
Gitu. Ini kan juga berjalan.
Ya biasa-biasa saja.
Maka jangan bosan kalau saya ngambil contoh.
Pada waktu di DKI.
Jadi ini yang kecamatan.
Ini kan proses untuk manual.
Wakilnya 02 juga ada di situ.
Terus naik ke kabupaten.
yang paling penting secara manual
Juga moderator harus meng-break dulu.
Secara manual karena kita akan lanjutkan secara manual nanti.
Usai jeda berikut ini tetap bersama kami.